Kini sudah ada rekan kami, koresponden CNN Indonesia, Iwan Hermawan di Timika, Papua yang telah terhubung melalui sambungan telepon.
Iwan, bagaimana kondisi terakhir di sana saat ini?
Ya baik, terima kasih Rian. Dan baru saja sekitar 1 jam yang lalu.
7 jenazah sisa yang sebelumnya sempat terhambat dievakuasi pada kemarin sore.
Dan pada sekitar 1 jam yang lalu telah tiba dengan menggunakan helikopter Mi-17 milik TNI Angkatan Darat.
Dan selanjutnya 7 jenazah tersebut saat ini sedang menjalani proses otopsi dan identifikasi melibatkan perwakilan dari keluarga.
Dan nanti setelah tujuh jenazah tersebut selesai diidentifikasi dan otopsi,
Yang rencana juga akan dilakukan pada hari ini.
7 jenazah tersebut nanti akan bergabung dengan 9 jenazah lainnya yang sudah selesai diidentifikasi dan kemudian diserahkan kepada pihak keluarga.
Dan dari pihak Istaka Karya sendiri akan menerbangkan sebanyak
16 jenazah yang semuanya diperkirakan, yang semuanya sudah diidentifikasi ini sebagai karyawan PT Istaka Karya.
Dan mereka akan diterbangkan ke 5 kota atau 5 provinsi.
Dan PT Istaka Karya sendiri berjanji akan memenuhi hak-hak para pekerjanya yang meninggal dunia ini.
Baik itu asuransi maupun tali asih.
Dan bahkan mereka berjanji akan memberikan beasiswa bagi anak-anak para korban sampai dengan mereka SMA nanti.
Dari pihak Istaka Karya juga diketahui bahwa dari seluruh karyawannya.
Ada 7 yang selamat dan.
Kemudian yang sisanya masih ada 5 lagi yang masih hilang atau masih belum ditemukan.
Dan dua di antaranya kemungkinan besar sudah meninggal dunia.
Namun demikian aparat gabungan TNI dan Polri masih mencari kelima orang tersebut.
Yang diduga masih berada di sekitaran distrik Yigi.
Baik, Iwan Hermawan, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.